Inilah Jalan Lengkong Kecil, destinasi kuliner malam yang berjarak sekitar 1 km dari alun-alun kota Bandung.
Berbagai macam makanan kaki lima tersedia di sini, mulai dari makanan berat, camilan, hingga dessert.
Salah satu yang menggugah saya adalah sambal cobek bakar.
Di warung ini, makanan disajikan bersama sambal yang dibakar di atas piring tanah liat atau cobek selama kurang lebih 5 menit.
Setelah itu, pilihan menu seperti ayam, cumi, atau udang diletakkan di atas sambal.
Enak sih, pedesnya pas, terus juga atinya dan makanannya garing sih, enak.
Untuk menikmati sajian sambal bakar ini, Anda cukup merogoh kocek mulai dari
Per porsi tergantung lauk yang dipilih.
Meskipun sudah kenyang, sayang rasanya jika kita tidak mencoba makanan di tempat lain.
Setelah dari sini, kita akan menuju ke kawasan kuliner malam lainnya di Kota Bandung.
Yuk, ikut saya.
Tujuan selanjutnya adalah Cibadak Culinary Night yang berjarak sekitar 500 meter dari alun-alun kota Bandung.
Di sini juga tersedia berbagai macam makanan kaki lima.
Tapi yang menarik,
Di satu warung terlihat antrean yang begitu panjang.
Dan ternyata mereka mengantre jajanan pisang keju.
Pisang jenis pisang tanduk digoreng kemudian diberi topping keju, coklat meses, dan kental manis.
Meski sederhana, tapi pembeli bisa mengantre hingga 30 menit untuk mendapatkan pesanan.
terus toppingnya tuh kayak banyak aja gitu
apa ya enak lah

Kemasan pisang keju ini hanya disajikan untuk dibawa pulang.
Tapi tidak ada salahnya jika ingin disantap di tempat untuk langsung menikmati kelezatannya.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.